Seorang pemuda berusia 33 tahun asal desa Sirnabaya, Karawang hanya bisa berdiam di rumah.
Bukan karena malas atau enggan bergaul, tapi karena bobotnya di atas rata-rata yang mencapai 2 kuintal sehingga ia sulit beraktivitas.
Tim dokter Rumah Sakit Umum Daerah Karawang memeriksa kondisi kesehatan Yudi Hermanto yang berusia 33 tahun.
Warga asal Sirnabaya, Kabupaten Karawang, bobot tubuhnya sudah mencapai 2 kuintal atau 200 kg.
Kondisi obesitas ini sudah dialami Yudi sejak tahun 2016 lalu dan tubuhnya terus membesar.
Tak jarang Yudi sering merasakan sakit di bagian perut dan selalu kelelahan saat berjalan.
Akibatnya kini Yudi memilih diam di rumah.
Dibatasi gitu. Ada keluhan rasa sakit nggak atau apa? Di perut. Rasanya apa? Kayak keras. Ini berat.
Badannya berapa, Kang?
Tapi kalau jalan berat gitu ya?
Kalau jalan berat gitu.
Ibu kandung Yudi, seorang janda yang hanya mengandalkan uang dari hasil berjualan gorengan, tidak bisa berbuat banyak melihat kondisi anaknya.
Yudi sempat dibawa ke rumah sakit swasta di Karawang, namun pihak dokter hanya memberikan obat.
Adalah udah setahun lebih.
Yang enggak ini yang rambut gede.
Ini awalnya langsung begini atau ada?
Ya, tadinya ya nggak begini.
Ya gemuk, gemuk, nambah, nambah, nambah gitu aja.
Sekarang lebih parah itu.
Berdasarkan data yang dihimpun oleh Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Pada tahun 2008, sekitar 4,8% dari total penduduk Indonesia mengalami obesitas.
Diperkirakan kondisi ini dialami oleh 6,9% pria.
Dan 2,6% wanita dari seluruh jumlah penduduk.
Dian Firmansyah, Karawang.